Wacana hak angket dugaan kecurangan pemilu memudar seiring berjalannya sidang sengketa hasil pemilu 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Ketua DPR Puan Maharani menyebut tidak ada instruksi khusus untuk menggulirkan angket.
Penggembosan angket. Oh ya, pasti dinamikanya akan berjalan terus-menerus.
Maka kalau seperti Pak Mahfud juga bilang tadi, biarkan itu dinamika yang terjadi di parlemen.
Di tengah bergulirnya sidang sengketa hasil pemilu 2024 di Mahkamah Konstitusi,
Tampaknya wacana digulirkannya hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu di DPR semakin memudar.
PDI Perjuangan pun sebagai fraksi yang terbesar di DPR dan calon presidennya menginisiasi hak angket bergulir di DPR.
Menyatakan belum ada pergerakan.
Pimpinan DPR dari fraksi PDI Perjuangan menyebut tidak ada instruksi khusus kepada anggota fraksinya.
Untuk menggulirkan hak angket dugaan kecurangan pemilu 2024.
Jadi kalau kemudian harus diusulkan minimal itu oleh dua fraksi, ada kemudian oleh 25 orang.
Kalau kemudian itu memang sudah ada, pimpinan tentu saja akan menunggu bagaimana.
Jadi ya kita lihat yang paling tidak itu kalau memang itu merupakan hak anggota DPR yang terbaik untuk dilakukan bagi bangsa ya.
Ya boleh saja, tapi kan belum ada.
Sementara itu, fraksi Partai Kebangkitan Bangsa di DPR masih berharap fraksi PDI Perjuangan bisa memimpin pengajuan hak angket dugaan kecurangan pemilu ini.
PKB pun optimistis hak angket akan bisa bergulir di DPR.
Fraksi PKB bahkan sudah menyusun naskah akademik hak angket yang melibatkan para ahli dan pakar.
Saya kira beberapa fraksi sudah melakukan itu, termasuk juga di PKB kita sudah mengundang beberapa pakar ya.
Dan lintas begitu, yang mana mereka mewakili baik itu ahli hukum, ada juga yang dari kampus, ada yang juga mewakili tokoh masyarakat.
Semua kita dengarkan, kita himpun, kita dengarkan aspirasinya.
Kita tetap optimis ya, hak angket ini bisa kita ajukan dan itu artinya bahwa ada beberapa anggota DPR yang mewakili fraksi yang berbeda.
Itu sudah menyatakan kesepakatannya dan tentu saya sih melihat itu artinya.
Bahwa dukungan dari fraksi masing-masing juga akan semakin kuat.
Hak angket adalah salah satu hak istimewa DPR untuk melakukan penyelidikan sebagai bagian dari fungsi pengawasan dan kontrol.
Memastikan kekuasaan tidak disalahgunakan dan pemerintahan berjalan sesuai konstitusi.
Karena itu, jika memang benar hari-hari ini ada kecurigaan pemilu telah dicurangi,
Hak angket dinilai perlu bergulir agar demokrasi tetap berada pada jalur konstitusi.